Gedung Pandanaran Pemkot Semarang di Jalan Pemuda Semarang.
Terus didatangi warga yang tidak lain adalah pelaku usaha mikro, kecil dan menengah atau UMKM.
Mereka datang untuk berharap mendapatkan bantuan presiden.
Yang berbentuk bantuan langsung tunai atau BLT senilai 2,4 juta rupiah.
Sebagai persyaratan, para pelaku UMKM ini harus mengisi formulir dan melengkapi beberapa persyaratan.
Salah satu syarat utamanya adalah belum pernah menerima akses kredit dari perbankan mana pun.
Ya, saya berharap saya dapat ya, karena saya bilang saya laundry mungkin dari sekian banyak mungkin tidak ada.
Tapi ini saya laundry, saya berharap bisa terbantu dengan adanya.
Karena pelanggan saya sudah pada ya libur ya, karena banyak kena PHK sehingga saya juga terimbas ke sini.
Kalau misalnya saya dapat bantuan 2,4 juta misalnya itu per bulan ya.
Nanti yang 50% itu kan bisa saya pakai untuk usaha membantu.
Usaha itu saya jadi bisa membantu.
Canting saya kan biasanya saya.
Melanjutkan bisnis, Ibu.
Oleh pemerintah, data para pelaku UMKM yang mendaftar hingga nanti 7 September 2020.
Akan diverifikasi agar bantuan tersebut tepat sasaran.
Harus memenuhi beberapa kriteria.
Kriteria pertama, yang pasti mereka harus warga negara Indonesia.
Kemudian memiliki usaha mikro.
Di mana usaha mikro itu kriterianya mereka yang mempunyai aset.
Di bawah 50 juta rupiah, tidak termasuk tanah dan bangunan.
Dan mereka juga mempunyai omset itu di bawah 300 juta setahunnya.
Itu menjadi bagian dari kriteria usaha mikro.
Juga mereka itu bukan pegawai negeri, BUMD, TNI atau Polri.
Dan yang berikutnya mereka.
Tidak sedang menerima akses kredit dari perbankan.
Sebagai bentuk pelayanan masyarakat.
Pihak Dinas Koperasi dan UMKM Kota Semarang.
Menyiapkan sejumlah petugas yang akan memberi penjelasan.
Dan menuntun para pelaku UMKM dalam melengkapi persyaratan.
Damar Sinuko, Semarang.